Kota Makkah berhasil meraup pendapatan sebesar 20 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 300 triliun rupiah dari penyelenggaraan tersebut.
Setelah sempat menurun saat pandemi, pendapatan itu diperkirakan akan terus meningkat.
Pada tahun ini, pendapatan Arab Saudi dari ibadah diperkirakan bisa mencapai 450 triliun rupiah.
Saat ini minyak masih menjadi andalan pendapatan bagi Arab Saudi.
Ditambah Arab Saudi mendapat berkah dari harga minyak dunia.
Yang semakin melambung akibat perang Rusia dan Ukraina.
Namun pendapatan itu mungkin tidak bisa abadi karena minyak pada suatu saat nanti akan habis.
Meski demikian, Arab Saudi tak perlu khawatir.
Pasalnya, mereka masih memiliki sumber pundi-pundi uang yang tak bisa habis.
Yaitu penyelenggaraan ibadah haji dan umroh.
Apalagi belum lama ini, Raja Salman telah memperluas Masjidil Haram di Mekah.
Supaya bisa menampung 300 ribu anggota jamaah tambahan.
Lalu Wakil Putra Mahkota Muhammad bin Salman juga menekankan haji sebagai komponen utama ekonomi Arab Saudi pada tahun 2030.
Peneliti asal Bahrain, Omar Al-Ubaidi kepada CNN mengatakan,
Satu-satunya ancaman untuk ekonomi Arab Saudi adalah menurunnya jumlah orang Muslim yang taat.
Sepanjang umat muslim dunia masih ingin menjalankan ibadah haji,
Arab Saudi akan terus mendapatkan keuntungan ekonomi yang sangat besar.